Kasih dan saya ingin.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa telah mendapatkan surat persetujuan Menteri Kesehatan.
Untuk penerapan PSBB di Kota Surabaya, Kabupaten Sidoarjo, dan Kabupaten Gresik.
Menyikapi persetujuan tersebut, Khofifah menyatakan Sekda Provinsi Jawa Timur telah melakukan sosialisasi draft rancangan Pergub PSBB.
Terhadap Forkopimda Kota Surabaya, Kabupaten Sidoarjo, serta Kabupaten Gresik pada Selasa malam.
Hari ini kami sudah mendapatkan surat penetapan dari Menteri Kesehatan.
Seperti yang kemarin juga saya sampaikan kepada teman-teman bahwa di Pemprov ini kami juga sedang melakukan finalisasi peraturan gubernur.
Akan kita dengarkan presentasi dari.
Menanggapi usulan Gubernur Jawa Timur, PLT Bupati Sidoarjo Nur Ahmad Syaifuddin memastikan paling lambat dalam 6 hari ke depan, PSBB di Kabupaten Sidoarjo akan berjalan.
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo bersama pihak terkait masih merumuskan seperti apa penerapan PSBB yang akan dilaksanakan.
Dan memutuskan daerah mana saja yang akan menerapkan PSBB.
Belum, memang ada banyak yang usul, bisa saja daerah-daerah yang merah.
Daerah merah menurut provinsi adalah 14.
Tapi kita juga berpikir karena kita juga harus menyelamatkan daerah hijau.
Nantinya dibahas oleh OPD-OPD tertentu dan dari yang ada di gugus tugas.
Jadi nanti itu jadi urusan industri, nanti akan ada yang membahasnya.